Berubah. Pemikiran kita harus berkembang. Kita harus banyak membaca buku. Kita harus fokus.
Pada tujuan. Tapi kita juga harus makan, Kang Idan. Lapar. Dari pagi belum makan.
Maaf, Din. Saya lupa. Saya cari makan dulu ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kok anak-anak belum ada yang keluar ya? Jangan-jangan telat. Sekarang jam berapa?
Jam 12. Harusnya mah belum pulang. Coba saya lihat.
Kang. Iya, Pak. Maaf, Kang, sebentar. Iya, Pak. Anu, anak-anak udah pada pulang? Belum. Oh, kok udah digembok?
Iya, Pak. Sekarang ada peraturan baru. Gerbang dibuka setelah selesai anak-anak belajar. Jadi.
Tidak diperbolehkan lagi gerbang dibuka sebelum waktunya pulang sekolah.
Oh, gitu. Karena kejadian kemarinnya, Pak. Iya. Ya udah. Kasih, Kang. Iya, Pak. Sama-sama. Kasih, Pak. Iya.
Karena kalian sudah dibebaskan berjualan di Ciraos, maka tunjukkan sumbangsi kalian pada Ciraos.
Jangan tanyakan apa.

Apa yang sudah.
Bisa kamu beri pada Ciraos.
Selaya.
Mencurigakan dan tak lazim, laporkan pada.
Pesan perabotan aneh-aneh, laporkan.
Kalau ada yang pesen pecel cabenya terlalu banyak, lapor.
Kalau ada yang buang sampah aneh-aneh, lapor.
Kalian semua harus cepat tanggap.
Paham, Pak Kamtib.
Nanti kalian wajib ikut program Bela Ciraos.
Kalau perlu, ada pelatihan dasar-dasar pengetahuan intelijen.
Ciraos milik bersama.
Kalau bukan kita, siapa lagi?
Bukan muhrim, jaga jarak.
Iya, Pak Kamtib.
Saya permisi dulu.
Assalamualaikum, Entin manis.
Waalaikumsalam, Kang Sain.
Kang Sain mau ngopi?
Ya, sebetulnya kopi itu enak nih dingin-dingin gini ya.
Tapi nggak usah lah, terima kasih Tin ya.
Akang cuma mau undang Entin nanti malam karaokean di rumah baru Akang.
Kehadiran Entin penting, berarti buat Akang.
Pan Pantin Pesta Pejuang Cita teh.
Nanti jadi hampa.
Kang Sain bisa aja.
Suka.
Mungkin Kang Sain pamit dulu ya.
Jangan lupa nanti malam ya. Assalamualaikum.
Mau beli apa, Mak?
Mau beli gula setengah kilo.
Itu Sain ngapain kemari?
Nanti malam mau ngadain pesta, Mak.
Wah, seru itu.
Sinta mau ikut?
Emak bisa nyanyi lagu kesenangan emak.
Emangnya lagu kesukaan emak teh apa?
Lagunya begini nih ya.
Jauh tinggi melayang.
Tapi kayaknya teh saya belum lahir.
Ih, pasti udah lama.
Sebentar ya, Mak, gulanya saya siapin.
Ini, Mak, gulanya.
Nah, ini Tin.
Nanti bareng bareng ya perginya ke sana.
Kita harus termotivasi untuk maju nih.
Wawasan kita harus berubah.
Pemikiran kita harus berkembang.
Kita harus banyak membaca buku.
Kita harus fokus pada tujuan.
Tapi kita juga harus makan, Kang Idan.
Dari pagi belum makan.
Saya cari makan dulu ya.
Mak.
Nek.
Waalaikumsalam. Edward, biasa ya.
Makan ya. Iya, Nek.
Mak, Mak, Aceng ke rumahnya Wasain dulu sebentarnya.
Tapi jangan nongkrong di warung Tin.
Ya enggak, atau mah ngapain di warung Entin?
Acing jalan ya, Mak ya.
Pedut, pedut, tuh bannya tuh.
Bannya muter, bannya muter.
Jalan pakai mata tuh, jangan ngelamun.
Eh, Dang, Dang, Dang.
Naon, Mak?
Emang bener nanti malam Sain mau bikin pesta karaoke?
Tahu dari siapa, Mak?
Masa kamu nggak tahu sih?
Ada aja sih.
Ada aja sih.
Bapak, Febri jalan dulu ya.
Mau ke taman bacaan, Pak.
Mau belajar kelompok?
Mau Bapak antar?
Bilang aja Bapak mau ketemu sama Bu Guru Yola.
Bapak tidak ada hubungan apa-apa sama Bu Guru Yola.

Biar Febri jalan sama Edward aja.
Ya. Waalaikumsalam.
Jangan sekarang aja, War.
Kalau begitu Edward duluan ya sama Febri.
Kum, kamu udah tanya Jeniper belum, Kum?
Tentang penculikan kemarin yang seru itu, Kum.
Kamu pasti suka.
Kamu saja yang cerita.
Saya cuma dengar dari Jennifer.
Jeniper yang tahu ceritanya tuh, Kum.
Kamu sekarang pelupa ya, Kum.